Selain mengantarkan Setia Novanto menjadi ketua umum Partai Golkar,
Munaslub Partai Beringin ini juga menghasilkan sejumlah keputusan yang patut digarisbawahi.
Partai Golkar memutuskan keluar dari koalisi Merah Putih.
Keputusan ini menandai bergabungnya partai berlambang beringin itu.
Ke dalam barisan partai pendukung pemerintahan Joko Widodo Yusuf Kala.
Yang artinya KMP hanya digawangi oleh Partai Gerindra.
Selain itu, Munaslub juga sepakat mendorong pemberian gelar pahlawan nasional.
Untuk Presiden kedua Republik Indonesia, Soeharto.